Dan ya, nggak apa-apa. Nanti.
Kebajikan.
Prosesi pernikahan Budi Risdianto dan Julia Warasita.
Di Desa Sumberadi, Kebumen, Jawa Tengah.
Menjadi viral di media sosial.
Penyebabnya pernikahan ini menggunakan sandal jepit.
Sebagai mas kawin alias mahar.
Tak ada alasan khusus kenapa sejoli yang sekarang.
Sudah resmi menjadi suami istri itu.
Memilih sandal jepit sebagai mahar.
Selain karena permintaan khusus mempelai perempuan.
Julia juga tidak ingin memberatkan calon suami.
Julia hanya mengharapkan sebuah kesederhanaan.
Dan keikhlasan sang calon suami.
Dalam mengarungi bahtera rumah tangga.
Tidak ada tujuan khusus sih sebenarnya.
Kita memang cuman meniatkan kesederhanaan aja.
Makna yang terkandung.
Tidak ada untuk mencari sensasi.
Kepengen viral, kepengen terkenal.
Ataupun masuk ke berita, masuk ke mana pun.
Tidak ada sama sekali tujuan.
Itu intinya sih seperti itu.
Tidak ada tujuan yang aneh-aneh.
Sebelum mereka sepakat memakai sandal jepit sebagai mahar,
Keduanya juga sudah berkonsultasi.
Kepada penghulu dan pihak lain.
Mengenai mahar tersebut.
Akhirnya, sepasang sandal jepit berwarna putih kuning.
Seharga Rp9.000.
Menjadi mahar dalam pernikahan mereka.
Sebelum menikah, Budi Rusdianto melamar gadis pujaannya itu.
Pada 30 April 2018 lalu.
Mereka melangsungkan pernikahan yang kini menjadi viral.
Heri Sugiarto, Kebumen.